Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Yudi Yudawan.
Atap bangunan ruang perawatan saraf Rumah Sakit Angkatan Laut RSAL Surabaya ambruk Minggu pagi.
Lokasi ruang perawatan yang ambruk saat ini sudah diberi garis pembatas.
Ruang perawatan saraf RSAL Surabaya Minggu pagi ambruk. Dalam sebuah foto viral, atap dan genteng menimpa sejumlah pasien rawat inap.
Saat ini lokasi mendapatkan penjagaan ketat dari Intel dan anggota Angkatan Laut.
Lokasi saat ini juga sudah diberi garis pembatas, baik pengunjung maupun awak media dilarang masuk untuk meliput.
Hingga berita ini ditulis, belum diketahui jumlah korban ambruknya atap ruang perawatan ini karena belum ada keterangan resmi dari pihak rumah sakit.
Dan ini adalah video amatir tadi yang dikirim oleh warga yang sempat beredar viral di sosial media maupun di sejumlah akun sosial media.
Itu menggambarkan suasana pagi tadi pada pukul 8.20 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya.
Di mana ini adalah salah satu dari informasi yang didapatkan dari Detik News, RSAL Surabaya ambruk, sejumlah pasien dievakuasi.
Berdasarkan informasi yang tadi saya juga dapatkan maupun saya baca.
Di sejumlah portal online ada 8 pasien dirawat di sana dengan kapasitas sekitar 16 orang pasien.
Dan saat ini memang ruangan itu diperuntukkan untuk pasien mengalami gangguan saraf.
Sehingga apakah memang ada pasien yang dirawat di sana tertimpa akibat ambruknya atap pada pagi tadi?
Dan untuk mengetahui kondisi terbaru terkait atap yang roboh tersebut,
Kita sudah terhubung dengan Humas Rumah Sakit Angkatan Laut, Mayor Silvi.
Selamat siang, Ibu Sylvi.
Ya, selamat siang, Mas.
Ya, Bu Silvi, mungkin boleh diceritakan sejauh ini bagaimana perkembangan dari ambruknya atap di salah satu ruang perawatan di Rumah Sakit Angkatan Laut di sana, Bu.
Ya, seperti yang sudah kami sampaikan sebelumnya, yang roboh itu adalah atapnya, bukan gedungnya.
Untuk perkembangan selanjutnya ini masih tetap dilakukan.
Melakukan pemeriksaan investigasi mendalam.
Sementara dari TNI AL.
Untuk perkembangan selanjutnya kami juga belum konfirmasi apakah harus melibatkan luar atau bagaimana.
Belum ada konfirmasi dengan manajemen.
Kemudian perkembangan selanjutnya tidak ada korban.
Jadi pasien yang dirawat itu pada saat kejadian robohnya atap yang begitu cepat.
Sudah langsung kita evakuasi ke ruang perawatan lain.
Iya, Bu Silvi, bisa diceritakan berapa banyak pasien yang dirawat sejauh ini terkait dengan ambruknya ataupun rubuhnya atap?
Kemudian berapa banyak memang pasien yang sebelumnya sempat dirawat di sana, Bu?
Mengingat tadi Anda katakan itu adalah ruangan rawat inap untuk pasien dengan gangguan syaraf.
Sementara ya Mas.
Jadi kami belum sampai ke lapangan ini.
Sementara ya pasien yang dirawat itu 8 orang.
Kemudian itu semua sudah kami evakuasi ke ruang perawatan yang lain.
Kemudian tadi ada informasi juga dari lapangan.
Sementara itu dua orang yang lecet.
Boleh diulangi lagi, Ibu, Anda.
Dari 8 orang ini semua pasien yang sebelumnya dirawat di ruangan tersebut ya, Bu?
Orang dirawat di ruang saraf, ruang 7 tersebut.
Sudah langsung kita evakuasi ke ruang perawatan lain.
Ada dua yang lecet.
Lecet ini di bagian tubuh sebelah mana?
Lalu bagaimana dengan kondisi luka-lukanya?
Apakah memang butuh penanganan lebih lanjut ataukah hanya luka yang tidak terlalu signifikan?
Kami belum bisa menjawab.
Karena kami belum melihat pasiennya sendiri.
Kami juga belum ketemu, belum di lapangan.
Kami tetap, prinsip kami tetap memberikan pelayanan prima, pelayanan kesehatan terbaik bagi pasien.
Bu Sylvi, ini terkait dengan kronologis tadi informasi yang beredar.
Rubuhnya atap di ruangan perawatan saraf sendiri terjadi pada pukul 8 waktu Indonesia Barat tadi pagi.
Bisakah Ibu Sylvi kembali menceritakan informasi yang Ibu dapatkan?
Jadi kalau banyak berita yang sudah beredar.
Jam 8, 8.50 tadi kami juga dapat berita.
Tapi yang pasti adalah.
8.25. 8.25, Mas, roboh itu.
Sudah langsung kita lakukan evakuasi.
Ini saya sudah dekat ke lapangan.
Kami mau melihat seperti apa sebenarnya.
Karena kami dari luar kota juga ini.
Bu Sylvi, mungkin Bu Sylvi bisa mendeskripsikan seperti apa ruangan itu.
Apakah memang bangunan itu terbilang bangunan lama?
Ataukah memang sudah direnovasi?
Atau bagaimana, Bu?
Kenapa tiba-tiba ada atap yang rubuh di sana?
Jadi gini, Mas.
Atap itu awalnya memang atap kayu.
Jadi kita sudah melakukan renovasi untuk pembangunan atap.
Itu jadi atap yang baru direnovasi.
Dari kayu kita ganti menjadi galvalum.
Jadi itu yang ambruk.
Dikarenakan apa, disebabkan apa.
Ini kami juga masih melakukan pemeriksaan.
Sampai dengan sekarang belum selesai.
Bu Sylvi saat ini sudah tiba di rumah sakit, Ibu?
Saya mau, ini sudah mau dekat rumah sakit ini.
Oke, berarti Ibu belum bisa mendeskripsikan bagaimana suasana pasca rubuhnya atap ya, Bu.
Baik, Ibu Silvi selaku humas dari Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya.
Terima kasih untuk sambungan teleponnya.
Keterbatasan saya memberikan informasi nanti kalau ada perkembangan lain.
Pasti hasil investigasi seperti apa pasti akan kita informasikan lebih lanjut.
Biar masyarakat nggak panik ya.
Terima kasih untuk informasinya.
Bersama CNN Indonesia Breaking News siang ini.
Dan berikut ini adalah profil Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya.
Ya, profil Rumah Sakit Dr. Ramelan Surabaya ini adalah milik TNI Angkatan Laut yang berada di bawah operasional Dinas Kesehatan TNI Angkatan Laut.
berdiri tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ada instalasi gawat darurat 24 jam yang tersedia.
Serta ada unit rawat jalan.
41, kemudian ada poliklinik 653 tempat tidur.
Serta informasi yang kami dapatkan beberapa fasilitas pendukung lainnya.
Dan informasi mengenai jatuhnya atap ini akan kami sampaikan setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Ya, kami kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Sementara akibat dari robohnya atap salah satu ruangan di Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya.
Sejumlah korban dievakuasi.
Dikutip dari detik.com, belum ada data tentang korban jiwa atau kerusakan yang lain.
Namun kejadian ini dibenarkan Kepala Rumah Sakit Dr. Laksamana TNI IDG Nalendra.
Sejumlah pasien pun sudah dievakuasi. Berdasarkan informasi Mayor Silvi Kartika.
RSAL Surabaya.
Yang disampaikan kepada CNN Indonesia.
Penyebab runtuhnya atap tersebut masih dalam pemeriksaan.
Pihak RSAL juga memastikan tidak ada korban jiwa atas kejadian ini.
Dan untuk mengetahui kondisi RSAL.
Di sana sudah ada koresponden kami CNN Indonesia Miftah Farid.
Miftah, bagaimana dengan informasi terkait dengan rubuhnya atap berdasarkan pantauan?
apakah memang semua sudah dievakuasi pasien
Apakah memang semua sudah dievakuasi pasien?
Dan juga bagaimana penanganan hingga saat ini?
Ya, sampai siang ini seluruh pasien yang sempat dirawat di ruang syaraf.
Sudah dievakuasi ke beberapa ruangan yang tersedia di RSAL.
Dan ada beberapa tadi yang masih menempati, yaitu UGD.
Karena ada beberapa luka yang harus dilakukan penanganan.
Termasuk satu orang yang tadi sudah melakukan CT scan untuk memastikan kondisi kepala.
Karena ada keluhan sakit di wilayah kepala karena di situ ada benturan.
Dengan benda yang jatuh dari atas tadi, yaitu atap.
Dan tadi sudah ada hasil menurut pihak rumah sakit bahwa keluhan tersebut memang benar.
Namun secara kondisi pasien tersebut tidak ada kelainan apa pun dalam kepalanya.
Karena ini sudah ditegaskan dalam CT scan.
Namun pemeriksaan terus dilakukan termasuk juga keluarga yang sempat melakukan kunjungan ke rumah sakit.
Dan sudah diarahkan oleh pihak rumah sakit untuk datang ke ruangan-ruangan yang sudah disediakan oleh rumah sakit.
Termasuk juga ruangan evakuasi yang
Disediakan untuk 8 orang pasien yang sempat dirawat di belakang ruangan ini.
Dan Anda bisa melihat bahwa kondisi sekarang sudah mulai kondusif.
Ada beberapa penjagaan dari pihak rumah sakit dan tugasnya selain menjaga.
Juga untuk mengarahkan keluarga yang datang untuk membesuk keluarga mereka yang sempat dirawat di ruang saraf ini.
Sehingga tidak terjadi kesalahpahaman karena ada informasi yang harus disampaikan.
Termasuk di mana keluarga mereka dirawat saat ini.
Dan di situ di pintu sudah diberikan daftar nama sekaligus ruangan tempat para pasien yang sempat dirawat di ruangan yang roboh ini.
Untuk diarahkan kemudian bagi para keluarga pasien sehingga bisa melihat langsung kondisi keluarga mereka.
Karena sejauh ini keluarga pasien sudah bisa melakukan komunikasi dan berinteraksi dengan pasien yang sempat dirawat di ruang syaraf ini, Yuda.
Ya, Miftah Farid, kalau tadi saya mendapatkan informasi dari Silvi selaku humas dari Rumah Sakit Angkatan Laut.
Dikatakan memang ada sejumlah pasien yang mengalami luka, terutama lecet.
Tapi tadi Anda katakan ada yang harus menjalani CT scan.
Bagaimana dengan kondisi saat ini?
Mungkin Miftah Farid bisa kembali mendeskripsikan bagaimana penanganan pasien.
Berapa banyak pasien yang memang terpaksa menjalani perawatan tambahan akibat rubuhnya atap ini?
Ya, informasi yang saya terima tadi, 8 orang dirawat di ruang syaraf ini, rawat inap.
dan empat di antaranya sempat dirawat
Antaranya sempat menjalani pemeriksaan intensif di UGD untuk memastikan apakah kondisinya stabil atau tidak.
Dan semuanya sudah diputus, ditetapkan bahwa berdasarkan hasil pemeriksaan.
Tidak ada satu pasien pun yang mengalami luka serius, hanya lecet.
Dan ada satu orang memang yang harus menjalani CT scan untuk memastikan sebenarnya.
Walaupun di kondisi awal memang tidak ada luka yang cukup serius.
Namun untuk memastikan saja bahwa ada keluhan di posisi kepala.
Sehingga dibutuhkan CT scan, pemeriksaan lebih mendalam.
Dan hasil dari CT scan tersebut dipastikan bahwa tidak ada luka serius di dalam kepala atau organ tubuh yang dalam kepala.
Sehingga meskipun masih berada di ruang UGD, namun dipastikan tidak butuh waktu yang lama akan dipindahkan ke ruangan yang.
Rawat inap lainnya yang tersedia di RSAL dan bisa dijenguk oleh keluarga pasien.
Dan Anda bisa melihat memang kondisinya sudah, ini ada satu keluarga korban atau keluarga pasien yang menanyakan keluarganya.
Yang menjadi korban.
Dari 8 pasien yang tadi sempat mengalami luka di salah satu ruangan yang ada di dalam ruangan ini.
Dan petugas yang berjaga sudah melakukan komunikasi dan diarahkan ke mana mereka harus datang.
Karena memang tersebar di beberapa tempat dan ini untuk memulihkan lagi kondisi psikologis dari pasien tersebut.
Karena tidak bisa dipungkiri, Yuda, ada sisi trauma yang mungkin saja dialami oleh para pasien 8 orang ini.
Apalagi mereka merupakan pasien dengan keluhan gangguan saraf sehingga butuh bukan hanya perawatan.
Secara medis, tapi juga perawatan secara psikologis, dan ini sudah dilakukan oleh pihak manajemen RSHL.
Dan sejauh ini yang sudah dilakukan pihak RSAL adalah langsung melakukan polis lain.
Dan karena ini merupakan yurisdiksi dari Angkatan Laut, maka yang melakukan investigasi merupakan bagian dari TNI AL.
Dan tadi sudah turun dari Surabaya dan masih menunggu kedatangan tim investigator dari Jakarta.
Rencananya dalam waktu dekat akan dilakukan investigasi apakah ini ada kesalahan konstruksi atau hal yang lain.
Sehingga membuat atap ini roboh.
Karena dari informasi yang saya terima, ruangan ini sebenarnya sudah berusia cukup tua, yaitu 40 tahun.
Dan di situlah kemudian 3 bulan yang lalu pihak manajemen RSAL melakukan renovasi dengan mengganti susuk atap yang sebelumnya berasal.
Terbuat dari kayu, ini diganti dengan baja ringan yaitu galvalum. Namun masih menunggu hasil investigasi dari tim investigator.
Baik dari Surabaya maupun Jakarta, kita belum mendapatkan konfirmasi atau jawaban apa yang membuat bangunan yang baru saja direnovasi 3 bulan yang lalu.
Kemudian rubuh dan membuat 8 orang pasien dengan gangguan saraf ini harus dievakuasi dari ruangan tersebut.
Dan juga yang menarik adalah foto yang viral tadi memang dibenarkan, memang cukup dramatis foto itu.
Tapi pihak manajemen menjelaskan bahwa foto itu merupakan proses evakuasi yang dilakukan oleh petugas dan juga keluarga yang kebetulan menjaga keluarga mereka yang menjadi pasien di ruangan tersebut.
Memang di situ ada tabung gas misalnya untuk pernafasan dan ini dilakukan atau disediakan untuk mengantisipasi kemudian adanya tekanan atau debu.
Yang masuk ke wilayah tubuh pasien sehingga dibutuhkan oksigen untuk memastikan bahwa pasien bisa dievakuasi dengan cepat.
Menurut manajemen tadi proses evakuasi tidak berlangsung lama, sekitar 30 menit, dan evakuasi dilakukan di dekat dengan ruangan yang ambruk ini.
Ada ruangan khusus yang sudah disediakan untuk para pasien yang tadi, 8 orang tadi, dan setelah mendapatkan penanganan pertama pasca ambruknya atap ini.
Kemudian langsung mereka disebar ke beberapa.
terima kasih mas mada
Yang kalau kemudian pasien ini dalam kondisi yang stabil, maka mereka langsung akan dialihkan ke ruangan yang sudah disiapkan.
Dan kalau memang tadi ada 4 orang yang harus menjalani pemeriksaan di UGD.
Maka manajemen langsung mengalihkan ke UGD dan termasuk dari satu pasien yang harus mengalami CT scan tadi, Yuda.
Baik, Mita Fari, terima kasih untuk laporan Anda mengenai rubuhnya atap di salah satu pavilion ruangan bagi pasien saraf di Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya.
Jangan ke mana-mana, CNN Breaking News akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Dan kami sampaikan kembali informasi terkait rubuhnya atap bangunan.
Di salah satu ruang perawatan saraf Rumah Sakit Angkatan Laut RSL Surabaya.
Yang ambruk Minggu pagi.
7 pasien dan seorang keluarga pasien mengalami luka-luka di bagian kepala.
Akibat tertimpa atap bangunan.
Dalam sebuah foto yang beredar dan video yang beredar di sosial media.
Maupun di portal sejumlah online news.
Terlihat atap dan gedung menimpa sejumlah pasien rawat inap.
Kepala Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya.
Laksamana Pertama TNI Dr. Nalendra Jaya Iswara mengatakan.
Ada 8 orang.
Yang menjadi korban akibat ambruknya atap bangunan ruang kelas 2.
Ruang perawatan saraf.
Dari 8 orang tersebut, satu di antaranya keluarga pasien.
Dan 7 lainnya adalah pasien yang tengah menjalani rawat inap.
Rata-rata korban mengalami luka di bagian tangan dan kepala.
Para korban saat ini sudah mendapatkan perawatan di ruang instalasi gawat darurat.
Sementara itu, pasien lain yang tidak terdampak dipindahkan ke ruang perawatan lain.
Agar tidak terganggu.
Cepat dan tidak ada korban jiwa. Hanya lecet satu orang, satu luka di kepala. Dan itu bisa kita tangani dengan baik. Dan kita ada yang terbentur, kita lakukan CT scan pun hasilnya normal. Karena dokter subspesialis yang megang semuanya. Dan
Itu tidak ada masalah.
Sekarang kita melaksanakan investigasi.
Mohon maaf, saya tidak bisa menjelaskan sebelum ada hasil investigasi dari TNI Angkatan Laut.
Sementara itu, akibat dari robohnya atap salah satu ruangan di Rumah Sakit Angkatan Laut Surabaya.
Sejumlah korban dievakuasi.
Dikutip dari detik.com, belum ada data tentang korban jiwa atau kerusakan yang lain.
Namun kejadian ini dibenarkan Kepala Rumah Sakit Dr. Laksamana TNI.
Sejumlah pasien pun sudah dievakuasi. Berdasarkan informasi Mayor Silvi Kartika.
Selaku Humas RSAL Surabaya yang disampaikan kepada CNN Indonesia.
Penyebab runtuhnya atap tersebut masih dalam pemeriksaan.
Pihak RSAL juga memastikan tidak ada korban jiwa atas kejadian tersebut.
Dan berikut ini adalah profil Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya.
Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya merupakan milik TNI Angkatan Laut yang berada di bawah operasional Dinas Kesehatan TNI Angkatan Laut.
Berdiri pada 7 Agustus 1950 dan merupakan salah satu rumah sakit rujukan terutama bagi pasien BPJS.
Selain menjalani perawatan, rawat jalan maupun rawat inap di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Rumah sakit ini memiliki instalasi gawat darurat yang bekerja selama 24 jam memberikan pelayanan.
Serta ada unit rawat jalan 41 poliklinik, serta difasilitasi oleh 653 tempat tidur.
Beralamat di Jalan Gadung nomor 1, Surabaya, Jawa Timur, Indonesia.
Kepala Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya, Laksamana Pertama TNI Dr. Nalendra Jaya Iswara menyatakan.
Ada 8 orang yang menjadi korban akibat ambruknya atap bangunan ruang kelas 2, ruang perawatan saraf.
Dari 8 orang tersebut, satu di antaranya keluarga pasien dan 7 lainnya adalah pasien yang tengah menjalani rawat inap.
Rata-rata korban mengalami luka di bagian tangan dan kepala.
Para korban saat ini sudah mendapatkan perawatan di ruang instalasi gawat darurat.
Sementara itu, pasien lain yang tidak terdampak dipindahkan ke ruang perawatan lain agar tidak terganggu.
Kejadiannya tiba-tiba jam 8.
Jadi terus kita melaksanakan evakuasi korban kurang lebih 1 jam dan itu kita selesaikan dalam waktu cepat dan tidak ada korban jiwa.
Hanya lecet satu orang, satu luka di kepala.
Dan itu bisa kita tangani dengan baik.
Dan kita ada yang terbentur, kita lakukan CT scan pun hasilnya normal.
Karena dokter subspesialis yang megang semuanya dan itu tidak ada masalah.
Sekarang kita melaksanakan investigasi.
Mohon maaf, saya tidak bisa menjelaskan sebelum ada hasil investigasi dari TNI Angkatan Laut.
Ya, terkait dengan informasi jatuhnya atap.
Bangunan salah satu ruangan rawat inap terutama untuk pasien syaraf.
Dapat kami informasikan ada 4 orang korban menjalani perawatan.
Karena luka ringan di bagian kaki dan tangan serta kepala akibat runtuhnya atap.
Tidak ada korban jiwa akibat insiden ini.
Dan korban sudah menjalani perawatan intensif di ruang gawat darurat Rumah Sakit RSAL Ramelan, Surabaya.
Dan informasi terkait dengan bagaimana proses penanganan kemudian investigasi.
Saat ini memang masih terus dilakukan oleh tim RSAL.
Mengingat ini adalah domain dari pihak TNI Angkatan Laut.
Sehingga proses penyidikan dan penelitian apakah penyebab saat ini masih terus dilakukan.
Dan informasi tadi sekaligus menutup CNN Indonesia Breaking News siang hari ini.
Selamat siang dan sampai jumpa.